Menjelang akhir tahun 2017, sejumlah raja dan pemangku adat senusantara.
Menggelar bersama prosesi ruatan untuk mendoakan keselamatan bangsa dan negara.
Di kawasan Candi Gedong Songo, Semarang, Jawa Tengah.
Prosesi ini ditandai dengan meruat 8 orang perwakilan dari 8 pulau terbesar di Indonesia.
Bertempat di kawasan Candi Gedong Songo, Kabupaten Semarang,
Beberapa raja dan pemangku adat senusantara menggelar tradisi ruatan.
Atau berdoa bersama untuk bangsa dan negara.
Prosesi yang diberi nama Ruatan Nagari ini diawali dengan pertunjukan seni.
Dari 8 kerajaan yang mewakili 8 kerajaan di Indonesia.
Yakni Kerajaan Jawa, Madura, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Aceh, Sulawesi Selatan,
Nusa Tenggara Timur, dan Bali.
Masuk ke prosesi inti, 8 orang yang mewakili 8 kerajaan.
Dengan mengenakan kostum serba putih sebagai simbol kesucian.
Menjalani ritual ruwatan, yakni pemotongan rambut oleh tokoh raja.
Potongan rambut dari 8 orang tersebut kemudian ditanam di Tugu Hanoman.
Dekat dengan Candi Gedong Songo yang diikuti ritual menyembelih ayam warna hitam.
Ruwatan Nagari bertujuan untuk mendoakan keselamatan bangsa dan negara.
Menjelang akhir tahun 2017 dan awal tahun 2018.
Yang notabene merupakan tahun politik yang penuh gejolak.
Paugeran itu apa? Adalah nilai-nilai luhur.
Yang ditumbuh kembangkan di suatu bangsa dan dijadikan sebagai way of life.
Harus dihayati, dijalankan.
Harapannya dengan kita meruat itu artinya menumbuh kembangkan lagi nilai luhur itu.
Dan ini adalah warisan dari kakek moyang kita yang wajib kita ini menjaganya.
Dan harus dilambari dengan keyakinan.
Songo adalah candi peninggalan dinasti Sailendra.
Terdiri dari 9 candi yang lokasinya saling terpisah.
Di atas lereng Gunung Ungaran.
Di mana banyak memiliki kesamaan dengan Candi Dieng di Wonosobo.
Damar Sinuko, Semarang.